Komisi Pemilihan Umum menetapkan Hadar Nafis Gumai sebagai pelaksana tugas Ketua KPU hingga seminggu ke depan.
Rencananya pekan depan dilakukan pemilihan ketua definitif yang akan menjabat hingga April 2017.
Pemilihan ketua akan dipilih langsung oleh 6 komisioner KPU.
Sementara itu komisioner KPU juga akan mengirimkan surat kepada Presiden pada pekan ini.
Untuk memilih komisioner pengganti guna mengisi kekosongan kursi komisioner yang ditinggal Husni Kamil Manik.
Komisioner pengganti akan ditetapkan oleh Presiden berdasarkan urutan ranking pada uji kelayakan dan kepatutan calon komisioner KPU periode 2012 lalu di DPR.
Dicapai kesepakatan, tentu kita akan memakai sistem pemilihan dengan suara begitu. Tapi biasanya kita musyawarah mufakat biasanya. Ya, tapi doakan saja terpilihnya ketua yang definitif nanti juga bisa lancar sebagaimana pemilihan ketua KPU yang terdahulu maupun PLT yang saat ini ada.